Pingsan, Pak. Mah. Mah sadar, Mah. Mah. Mah gimana ini? Ya udah. Kita bawa ke
Ibu yang sabar ya.
Ibu cuma terkena stroke ringan.
Itu diakibatkan kurang terkontrolnya darah tinggi Ibu.
Saya sarankan jaga emosional Ibu dan pola makan Ibu.
Dengan melakukan terapi setiap hari.
Saya yakin penyakit lumpuh ibu akan segera pulih.
Dan kalau mau.
Mulai hari ini pun.
Ibu bisa keluar dari rumah sakit ini.
Saya permisi dulu.
Saya akan lumpuh.
Elah, udah deh ah, jangan kebanyakan ngeluh.
Mah, Mas Hendrik tuh orangnya sibuk.
Jadi Mama nggak usah ngarepin untuk ketemu dia tiap hari, Mah.
Hari ini saya mau masuk kerja.
Kalau saya izin terus, saya bisa dipecat gara-gara Mama.
Ya Allah, kuatkan hatiku ya Allah. Mungkin ini hukuman untukku karena kekejaman.
Dulu pada anak-anak. Ampuni hamba ya Allah. Kamu tahu kan cerita Unyil kan? Nah, Unyil itu kan punya adik namanya.
Kolokan, cengeng. Jadi teman-temannya itu.
Godain dia sampai dia nangis. Gaulnya, gaulnya, aku digodain.
Digodain sama temen-temen gaulnya. Tuh dia orangnya. Terus.
Mama sebentar yuk sayang yuk. Nggak mau, Ma. Sebentar sayang, mamanya pengen ngobrol. Yuk. Nggak mau, Ma. Damar kan lagi ngobrol sama nenek. Damar, mamanya pengen ngobrol, mamanya kangen seharian ini, nak. Yuk. Nggak mau, Mama. Damar.
Mama nggak suka ya kamu kayak gitu. Ya?
Indah. Ma, lepasin. Diam, pusing Mama dengarnya, tahu nggak?
Kamu diajarin apa sih sama nenek kamu sampai kamu bandel kayak gini?
Ada apa lagi sih?
Anak kita diajarin apaan sampai dia ngebangkang kayak gini sama aku?
Sebelum mama kamu masuk rumah ini kita baik-baik aja, Pa.
Ma, Mama ngajarin apa sama Damar? Dia jadi kurang ajar begitu.
Mama gak ngajarin apa-apa kok. Cuma cerita aja.
Alah, Mama nggak usah bohong. Mama boleh tinggal di sini.
Tapi Mama nggak usah ikut campur ngurusin dia.
Damar itu anakku, mah. Biar aku dan Indah yang ngurus dia.
Aku gak mau Damar ngerasain seperti yang aku rasakan dulu ketika dididik sama mama.
Siapa sih ini jam segini ganggu orang tidur aja.
Gak tahu apa ini jam istirahat.
Kamu pikir aku enggak apa?
Apaan sih, Ma? Kenapa sih Mama ngetok-ngetok tengah malam gini?
Kita tuh orang sibuk, mah.
Jam tidur kita cuma bentar.
Pinggang Mama sakit sekali, Indah.
Mama gak kuat.
Butuh obat.
Maksud Mama aku atau Mas Hendrik harus keluar gitu?
Tengah malam gini nyari-nyari obat.
Gak punya otak kadang-kadang punya mertua satu nih.
Besok suruh dia beli obatnya.
Ini udah malam.
Ini waktunya istirahat, tahu nggak?
Tuh, Ma, dengerin, Ma.
Udah sana Mama tidur aja lah, Ma.
Biar sakitnya juga ntar hilang sendiri kok.
Tahu diri punya mertua.
Ampuni dosa anak-anakku ya Allah.
Petunjukmu ya Allah.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kesulitan.
masih ya allah